Kita ke informasi lain, Kementerian Kelautan dan Perikanan menggelar pasar ikan murah di Pelataran Sarinah, Jakarta Pusat, Minggu pagi.
Selain menjual ikan dengan harga terjangkau, pasar ikan murah ini sekaligus untuk mengampanyekan gerakan gemar makan ikan.
Ton ikan hasil laut serta olahannya dijual dalam pasar ikan murah yang digelar Kementerian Kelautan dan Perikanan atau KKP.
Dalam acara Car Free Day di Pelataran Sarinah, Jakarta Pusat pada Minggu pagi.
Ratusan pembeli memadati pasar ikan murah ini sejak pagi.
Dalam pasar ikan murah ini, udang peci hanya dihargai Rp70.000 per kilogram.
Kemudian ikan kembung Rp10.000 per kilogram dan Rp60.000 per kilogram untuk ikan tuna.
Seluruh produk ikan dan hasil laut lain berasal dari perairan Nusantara.
Bukan hanya mendapatkan ikan dengan harga yang lebih murah, kegiatan ini sekaligus untuk mengampanyekan konsumsi ikan di masyarakat.
Sebagai negara maritim, angka konsumsi ikan per kapita per tahun
Orang Indonesia hanya mencapai 41 kg saja.
Jauh di bawah negara maju seperti Jepang yang konsumsi ikannya mencapai 60 hingga 80 kg per kapita per tahun.
Kita sih jauh relatif lebih terjangkau dibanding daging memang iya.
Tetapi upaya yang kita lakukan adalah kita ada sistem logistik ikan nasional.
Jadi kita mengambil tempat produksi ikan di Indonesia bagian timur.
Contohnya, kemudian melalui kerjasama dengan Komira misalnya dan Perindo Perinus, kita angkut dia ke pasar.
Pasar itu artinya yang di mana banyak konsumen di sana seperti Pulau Jawa ini salah satunya.
Jadi makanya ikan bisa dijual murah karena dia bawa dari sana dan melalui sistem logistik itu bisa memotong rantai pemasaran.